Propam Polrestabes Medan masih mendalami dugaan penyerangan yang dilakukan sejumlah polisi terhadap Satpam.
Dan perawat Rumah Sakit Umum Bandung Medan, Sumatera Utara yang terjadi pada hari Minggu.
Dari hasil pemeriksaan sementara, lebih dari dua anggota polisi diduga mengeroyok satpam dan perawat rumah sakit.
Kabid Humas Polda Sumatera Utara Kombes Pol Hadi Wahyudi pada Selasa mengaku.
Polda Sumatera Utara sudah meminta maaf kepada manajemen Rumah Sakit Umum Bandung.
Atas peristiwa yang melibatkan personel polisi tersebut pada Minggu pagi.
Hasil dari CCTV, pemeriksaan CCTV sementara itu yang terlibat langsung ada lebih dari dua orang. Lebih dari dua orang.
Yang lainnya itu kan datang setelah peristiwanya itu selesai.
Kejadian ini berawal.
Dari kesalahpahaman. Saat itu sejumlah satpam rumah sakit terlibat pertengkaran dengan salah satu anggota polisi.
Yang dituduh menyekap seorang perawat rumah sakit Bandung di kamar hotel.
Diduga anggota polisi yang tidak senang dituduh kemudian memanggil rekan-rekannya.
Dan mencari satpam di Rumah Sakit Umum Bandung sehingga terjadi pengeroyokan.
Pengeroyokan oleh sejumlah anggota polisi yang baru 3 bulan dilantik menjadi anggota Polri ini terjadi pada Minggu pagi.
Peristiwa ini terekam kamera CCTV.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.